AG, anak yang berkonflik dengan hukum dalam kasus dugaan penganiayaan berat terhadap David Ozora, mengajukan memori kasasi.
Melalui kuasa hukumnya, memori kasasi AG diserahkan ke pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang akan diteruskan ke pihak Mahkamah Agung.
Hal ini disampaikan kuasa hukum AG Birawa J. Arifi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selasa pagi menempuh jalur kasasi di tingkat MA, kuasa hukum AG berharap upaya kasasi dipertimbangkan. Seperti diketahui, AG tetap divonis 3,5 tahun penjara.
Karena dianggap bersalah dan ikut terlibat dalam penganiayaan berat terhadap David Ozora.
Setelah mengajukan banding, pihak Pengadilan Tinggi DKI Jakarta juga memutuskan menguatkan putusan PN Jaksel sebelumnya. Kalau permohonan maaf itu dari awal, pastinya kami menghormati.
Putusan yang sudah disampaikan oleh Pengadilan Negeri ya dan juga Pengadilan Tinggi. Namun kembali lagi karena di sini adalah upaya hukum yang telah disediakan oleh peraturan perundang-undangan.
Sehingga kita tetap mengupayakan yang terbaik demi kepentingan anak, demi anak AG.
Sehingga kita memanfaatkan kembali upaya hukum yang disediakan melalui jalur kasasi ke Mahkamah Agung.
Pertimbangannya itu aja sih, karena kita di sini akan tetap fight, kita akan fight sampai akhir.
Karena kami yakin bahwa anak AG ini tidak bersalah, kami sangat yakin AG seharusnya tidak mendapatkan hukuman seperti sekarang. Pihak kuasa hukum AG mengaku heran tersangka.
Saat ini berkasnya belum dilimpahkan ke kejaksaan. Padahal Mario Dandy adalah orang yang dijadikan tersangka pertama dalam kasus dugaan penganiayaan berat kepada David Ozora. Dirinya juga membandingkan proses penanganan hukum kliennya AG yang berjalan cepat dan kini sudah sampai tahap pengajuan kasasi di tingkat Mahkamah Agung. Ya, ini sebetulnya kami yang menjadi pertanyaan bersama ya, padahal kita melihat posisi TSK tersangkanya.
Mario Dandi kan jauh lebih awal dibandingkan anak AG.
Namun di sini dalam posisi anak AG yang sudah menuju kasasi, berkas pelimpahan dari kepolisian ke kejaksaan belum kunjung selesai.
Ini menjadi pertanyaan bersama dan kami pun juga bingung kenapa ini kok susah sekali kita ingin menuntut dan mencapai.
Keadilan di negeri ini bahwa untuk pelaku utama itu tidak dimulai-mulai.
Ini menjadi perhatian dan juga keprihatinan besar, tidak hanya bagi kami selaku pemerhati hukum ya.
Tapi bagi seluruh elemen masyarakat yang memperhatikan penganiayaan terhadap anak. Kurang lebih seperti itu.